Anda tentu pernah mendengar mengenai susuk.
Itu loh sebuah kebiasaan yang katanya bisa bikin jadi cantik seperti saya.
Ya, susuk memang dekat dengan realita di masyarakat kita, khususnya masyarakat yang tinggal di Pulau Jawa.
Ritual susuk dilakukan dengan memasukkan sebuah benda ke dalam tubuh.
Yang biasanya terbuat dari logam mulia seperti emas maupun perak.
Eits, meskipun terkesan mistis, ada loh penjelasan ilmiahnya.
Emas adalah unsur kimia dalam tabel periodik yang memiliki simbol Au.
Emas memiliki tampilan kuning mengkilap, sehingga tak heran emas banyak digunakan untuk perhiasan.
Emas juga telah digunakan untuk terapi kecantikan sejak zaman Cleopatra dari Mesir kuno.
Sedang di Indonesia, banyak masyarakat mengenal ritual kecantikan yang bernama susuk emas.
Fenomena ini mendorong peneliti nanogold dari Universitas Negeri Surabaya.
Titik Taufikurahmah.
Untuk melakukan kajian mengenai manfaat emas.
Titik menemukan data bahwa emas akan bermanfaat jika diperkecil menjadi ukuran nano.
Yaitu antara 10 hingga 100 nanometer.
Pada ukuran tersebut, partikel emas mengalami perubahan sifat.
Di antaranya membantu biosintesis kolagen, meningkatkan proliferasi sel.
Jadi saya membandingkan jumlah sel yang saya perlakukan dengan yang tidak.
Jumlah selnya jauh lebih besar yang diberi nanogold.
Berarti meningkatkan proliferasi sel.
Nah, kalau uji klinik langsung dipakai ke manusia ya sebelum, oh keriput.
Setelah sekian lama pakai, oh jadi elastis.
Untuk membuat emas menjadi berukuran nano, dapat menggunakan beberapa metode.
Salah satu metode yang paling mudah adalah dengan teknik laser ablasi.
Caranya, dengan meletakkan sebuah plat emas ke dalam sebuah wadah yang telah diberi air.
Setelah itu, plat emas

Untuk membuat nanogold dari 1 gram emas dan 10 ml air, diperlukan waktu penyinaran sekitar 5 sampai 10 menit.
Kita pakai lasernya laser pulsa.
Artinya power, apa sih? Bukan power, energi. Energi laser per pulsa itu tinggi sekali.
Sehingga saat si laser itu mengenai permukaan partikel emas,
Yang terpental itu bukan partikel emasnya, tapi atomnya.
Di dalam larutan, atom-atom itu berkumpul sendiri.
Menjadi partikel-partikel yang kecil.
Sifat lain dari nanogold adalah sebagai antioksidan dan drug delivery.
Namun untuk bidang medis ini baru pada tahap uji klinis pada hewan. Tim CNN Indonesia.